Ketangguhan mereka menjaga kesatuan Republik Indonesia melalui udara telah teruji.
Beragam pelatihan kerap dilakukan.
Dan tahun ini, pelatihan puncak tahunan TNI Angkatan Udara.
Angkasa Yuda akan kembali digelar.
Apa saja persiapan yang mereka lakukan?
Saksikan program spesial Angkasa Yuda, Penjaga Langit Nusantara.
Sabtu 22 Oktober jam 3 sore di CNN Indonesia.